Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menyatakan akan melakukan pemberhentian penyidikan atau SP3.
Ini dikemukakan dalam rapat dengar pendapat atau RDP Komisi 3 DPR 2 hari lalu.
Pemberian SP3 sempat terlontar melalui Wakil Ketua KPK Alexander Marwata.
Ia juga sempat menyatakan akan ada 4 tersangka yang kasusnya dihentikan.
Meski tak secara detail menjelaskan kasus yang dimaksud, ini menjadi banyak pertanyaan sejumlah kalangan.
Penerapan SP3 ini merupakan akibat dari perubahan atau revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002.
Yang kini dikenal dengan Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 tentang tindak pidana korupsi.